PSSI akhirnya secara resmi menunjuk Alfred Riedl sebagai pelatih tim nasional senior sepak bola Indonesia.
Di tahun 2010, pelatih asal Austria ini sempat sukses membawa Indonesia melaju hingga ke partai final Piala AFF di tahun 2010.
Penunjukan Alfred Riedl ini disampaikan oleh pelaksana tugas Ketua Umum PSSI.
Hinca Panjaitan dan Sekjen PSSI Azwan Karim dalam konferensi pers di kantor PSSI.
Riedl akan membentuk dan mempersiapkan tim nasional senior sepak bola Indonesia.
Yang akan tampil di Piala AFF 2016 November mendatang di Myanmar dan Filipina.
Walau dengan waktu persiapan yang mepet, Riedl tetap optimistis dan memasang target Indonesia.
Akan dapat tampil di final di Piala AFF 2016.
Piala AFF 2016 merupakan kejuaraan resmi internasional pertama yang diikuti Indonesia.
Setelah pencabutan sanksi oleh FIFA tanggal 13 Mei lalu. Realistic is you don't know exactly, but when you have no target, it's better you stay home. And this is always my target to go to the final. Work.
piala aff dua ribu enam belas mencapai kejuaraan resmi internasional pertama di piala aff dua ribu enam belas